Tadarus atau membaca Al-Quran menjadi salah satu ibadah utama di bulan Ramadan.
Namun tadarus di Masjid Agung Baitur Rahman Banyuwangi, Jawa Timur berikut ini berbeda dibanding tadarus di masjid lainnya.
Karena menggunakan Al-Quran raksasa.
Beginilah suasana di Masjid Agung Baitur Rahman, Banyuwangi, Jawa Timur.
Usai sholat tarawih selama bulan Ramadan, Rabu malam.
Jemaah bertadarus dengan Al-Quran berukuran raksasa.
Al-Quran raksasa ini memiliki tinggi 2,1 meter dan lebar 1,4 meter.
Serta memiliki bobot 4 kuintal, termasuk sampul Al-Quran yang terbuat dari kayu.
Selama bulan Ramadan, terdapat 7 orang yang membaca Al-Quran tersebut secara bergantian setiap malam.
Setelah ditambah dua orang yang bertugas.
Membuka lembaran Al-Quran agar tidak rusak.
Setiap malam mereka membaca 3 juz Al-Quran.
Al-Quran raksasa ini dikenal dengan istilah ayat pojok.
Di mana tanda akhir ayat berada di pojok halaman.
Pengalaman saya mengaji Quran besar itu lebih jelas.
Tetapi itu kendala dengan pandangan.
Kalau pandangan kita itu tidak merasa silau dengan lampu.
Kita merasa enjoy membacanya.
Ya, itu tergantung orangnya.
Terkadang kalau kita tidak jelas silau dengan lampu, kita bisa berdiri.
Kalau jelas bisa dengan duduk.
Biasanya orang-orang itu membaca ada yang satu juz, ada yang 3 lembar.
Kegiatan membaca Al-Quran Raksasa ini dimulai dari tahun 2010 sampai sekarang ini.
Dan waktu yang dijadwalkan.
Jadwalkan itu setelah salat taraweh sampai jam 10 malam.
Sedangkan dari anggota itu ada 7 pembaca yang tidak hufat dan satu ada yang hufat.
Al-Quran raksasa ini dibuat dan ditulis tangan oleh Abdul Karim dari Pondok Pesantren Bustanul Makmur.
Yang memakan waktu selama 6 bulan.
Dibuat pada tahun 2010 lalu.
Dan menghabiskan 32 dus spidol dan 40 dus tinta kualitas terbaik.
Selain itu, Al-Quran raksasa ini menggunakan kertas khusus yang didatangkan langsung dari Jepang.
Lantaran istimewa, Al-Quran ini hanya dikeluarkan untuk dibaca pada saat bulan Ramadan saja.
Dan diletakkan di lantai 2 Masjid Baitur Rahman.